Uma.
Makanya jangan suka baca komik yang serem-serem.
Nanti terbawa dalam mimpi.
Pindah ke kamar yuk. Tiga.
Yang tidak aku minta tolong.
Sepertinya dari sana.
Bunyi kentongan apa itu, Pak?
Pasti ada kejadian.
Pak, ada hantu di sana, Pak.
Iya, ada hantu, Pak.
Saya pinjam dulu obornya.
Kamu ambil obor satu lagi.
Iya, Pak.
Tenang, gak usah takut.
Selama ada saya, kalian aman.
Tidak nampak apa-apa.
Tadi kata anak gadis itu.
Di sekitar sini, Pak.
Siluman, Pak Kades.
Ya udah, Pak Kades.
tidak ada apa apa
Bangun, jangan lama-lama pergi.
Danum jangan lupa.
Anak putri raja.
Lupa sama orang tua.
Pasti kalian ingin mengajak aku main ular naga pajang.
Macam anak-anak kan.
Kau Burhanuddin? Iya, Bue.
Ada apa malam-malam begini keluyuran? Aku nih habis menemui anak aku, ternyata Danum anak.
Kutu menjadi sahabat putri raja yang dikelilingi.
Jadi aku tadi menemui Danum. Danum. Ya.
Aku ingin mengajaknya pulang.
Raja Buaya itu melarangnya.
Istriku pasti sedih karena aku belum bisa membawa Danum pulang.
Tapi Bue, sekarang sudah malam. Sebaiknya Bue menginap di rumah saya dulu. Besok baru pulang.
Ada juga buaya jadi-jadian dari orang jahat yang bersekongkol dengan siluman.
Jenis seperti ini disebut sebagai siluman buaya putih.
kamu lagi buat apa
Jangan bawa anakku. Ranu.
Ya, Uma mimpi mengigau tadi.
Saya mimpi buruk, Pak.
Makanya jangan suka baca komik yang serem-serem.
Nanti terbawa dalam mimpi.
Pindah ke kamar yuk.
Num, kalau kau sendirian pasti banyak melamunnya. Nanti diculik, Num. Duluan ya, Num. Iya, hati-hati.

kalau kau sendirian pasti banyak pelamun ya